Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok mengklaim tetap melakukan blusukan menemui warga.
Namun ia mengakui belusukannya di masa kampanye putaran kedua memang tidak terekspos media.
Hingga hari keempat masa kampanye putaran kedua, Ahok memang belum sekalipun terlihat melakukan belusukan seperti saat kampanye putaran pertama.
Agenda Cagup petahana itu lebih didominasi acara konsolidasi internal dengan partai-partai pendukung dan relawan.
Seperti menghadiri rapat dengan Dewan Pimpinan Daerah Partai Golkar DKI Jakarta pada Jumat petang. Oh, saya turun kok, kalian aja yang nggak tahu. Nanti terlalu ramai, gangnya habis ditutupin kalian. Diajak gak ya? Kita sih jalan tiap hari. Tadi saya juga ke Jagakarsa kok. Saya ke sana mampir. Enggak ada gala dinner lagi, enggak ada. Langsung dia transfer aja, dia bisa store ke bank.